Sampai Serpong nggak habis-habis, panjang banget dah. Nah, makanya kalau misal kata lo ada.
Apa-apa atau diganggu ame siapa tuh? Ah, Muhyiddin. Lo bilangin Aki, Aki beresin. Nih, Aki.
Gini nih. Wah, buat, syuk, bekep mulutnya. Sekali tonjok gak jontor.
Tapi kalau si Rumana kagak mau sama si Robi, gue juga mau ngambil.
Ya ampun! Kenapa gue jadi kayak gini sih? Mau-maunya gue sama sampahannya si Rumana. Ih.
Makanya lu tegesin aja si Rumana, dia mau pilih yang mana, biar lu gampang mau pilih yang mana.
Kusut bener sih lu. Gimana ayah mau tegas, Mi? Ketemu aja jarang. Lagian apa hubungannya ayah
Sama si Rumana. Ayah itu maunya berhubungan sama Robi atau kagak sama Om Haji Sulam. Sulam lagi.
Sulam lagi. Kagak ada nama yang lain apa? Pusing-pusing lu pacarin.
Aja semuanya. Oke, gile lo. Mau jodohin gua, anak gua sama siapa aja. Tika, makanya lu kalau
Di luaran tuh, gaya lu jangan sok lebay. Gua empat ngeliat lu. Ih, Babe, siapa yang lebay sih? Perasaan
Biasa aja deh. Babe tuh yang terlaluan. Terlalu. Terlalu gimana sih? Lu tuh, ha? Masa laki-laki
Semua lu pacarin, lu gile base lu ya. Hah? Hah? Lu gile base bener lu. Mandi gak lawan lu keramas aja. Aduh, gua puyeng.
Punya anak kartu nenek ya. Aduh. Rum, masih jauh ya? Enggak, sebentar lagi juga sampai. Abang penasaran soalnya. Katanya Aki mantan jawara ya?
Akhirnya lo dateng juga. Aki udah lama nunggu-nunggu.
Gua takut lo kenapa-napa.
Rom, boleh juga temen lo. Nggak sia-sia lo kenal sama dia. Lo aman.
Lo anggap aja nih rumah sendiri, bikin enak.
Jadi lo masih tetap dipaksain nikah sama laki-laki lain?
Iya, Ki. Abah sama Umi tuh masih aja tetap maksa.
Padahal kan Rum gak mau dijodohin sama orang yang gak Rum cintain.
Siapa namanya? Waktu lo cerita di telepon, Aki lupa.
Abah sama umi lo tuh bener-bener bedegong, keras kepala.
Ini kan bukan zamannya Siti Nurbaya, ini zamannya Ayu Ting Ting.
Anak kagak mau dipaksa-paksa.
Terus Rum harus gimana ya, Ki?
Tenang aja lo.
Aki tetap ngedukung.
Lu nikah sama yang di depan lo.
Memang benar-benar udah siap.
Aki sama Nini juga siap.
Gue tuh pengen liat lo tuh bahagia.
Aki sekarang mau temenin tamu istimewa.
Masa dianggurin?
Pentol golok warisan dari engkong.
Diwarisin sama gue buat jaga.
Zaman Aki masih muda.
Aki itu paling disegenin.
Apalagi perkebunan karet.
Waktu itu masih dikelola sama Belanda.
Belanda tuh pada tergile-gile mati.
Kok bisa begitu, Ki?
Aki sih bukan.
Sok kegantengan. Yang namanya.
Punya pegangan. Oh, begitu ya.
Ceritanya tuh sampai si Noni.
Minta dibawa kabur sama Aki.
Nah, Aki bawa kabur.
Aki juga cinta sama dia.
Nah, sialnya nih, akhirnya ditangkap sama Belanda.
Di bui. Tiap hari berteman.
Sama kecoa sama tikus got.
Terus Ki, namanya noni-noni Belanda itu siapa?
Orangnya bening bener dah.
Kelihatan di jalan tuh.
Pokoknya cakep deh, mulus.
Nggak kayak orang kita bulukan.
Sekarang di mana, Ki?
Itu tuh yang gue nggak bisa jawab.
Si Margareta ada di mana.
Apalagi ngingetin yang udah lama-lama.
Waktu Aki keluar dari penjara.
Rumahnya si Margareta.
Eh, dia nggak tinggal di situ lagi.
Kalau cerita Aki disambungin.
Dari Priok sampai Serpong.
Nggak habis-habis, panjang banget.
Diganggu ame siapa tuh?
Aki kamu baik banget ya.
Orangnya suka bercanda.
Selalu semangat.
Mungkin itu kali ya yang bikin Aki jadi awet muda.
Bener ya? Aki pernah di penjara.
Saja man bandu.
Kata nenek sih iya.
Kayak apa?
Cuma mau tau aja kok.
Katanya di penjara gara-gara.
Bawa undang-undang di Belanda ya.
Aki sih cerita ke semua orang.
Jadi bener ya?
Ya setahu Rum sih dari Engkong Jupri nggak kayak gitu ceritanya.
Jadi bagaimana dong? Jadi.
Gini, Aki Daud itu di penjara.
Noni Margaret yang lagi mandi.
Dari atas genteng.
Makanya, terus dia di penjara sebab gue deh.
Ya Allah, ya Rob.
Keluarga anak saya si Sulam.
Selalu diberikan keberkahan.
Apa yang dilakukan Sulam.
Ya Rabbal Alamin.
Makasih ya, Bang.
Kenapa, Abang? Enggak.
Senyum lu tuh.
Besok lo pergi ke Polenya.
Ajak emak.
Atau sobari kek.
Besok abang ada apa?
Abang mau meriksa.
Catatannya Mang Ojo.
Nggak apa-apa kan?
Ya nggak apa-apa.
Senyum lagi dong.